Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Muhadjir Effendy turun tangan atas kontroversi pawai budaya yang dilakukan siswa PAUD di Probolinggo.
Pawai sempat mengundang kontroversi karena siswa anak memakai cadar dan membawa replika senjata laras panjang.
Namun dari hasil penyelidikan, polisi memastikan tidak ada unsur radikalisme dan video yang diunggah tidak utuh dari pawai yang sebenarnya.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Muhadjir Effendy langsung turun tangan menangani kasus kontroversi viralnya video dan foto-foto peserta karnaval anak-anak PAUD.
Yang mengenakan kostum jubah hitam bercadar dan membawa replika senjata laras panjang Minggu sore.
Mendikbud mendengarkan paparan hasil penyelidikan dari kepolisian dan Komandan Kodim 0820 Probolinggo selaku penanggung jawab PAUD Kartika 5.
Muhajir menjelaskan, karnaval kontroversi ini merupakan.
Insiden ketidaktahuan pengajar, apalagi dalam video tersebut dipotong atau tidak utuh.
Saya sudah kunjungan on the spot langsung kepada siapa pun yang masih menganggap ada hal masalah yang harus diluruskan.
Sekarang sudah saya luruskan bahwa tidak ada kaitan sama sekali antara niat sekolah terutama untuk memberikan ajaran-ajaran yang mengarah kepada pemahaman-pemahaman yang berbahaya.
Pihak kepolisian sendiri sudah melakukan investigasi dan menyatakan video yang beredar.
Hanya sebagian dan tidak ada unsur radikalisme.
Yang terlihat hanya terpenggal dan itu hanya bagian yang belakang.
Tidak secara utuh yang disampaikan di viral yang ada di media sosial.
Karena secara utuh kita melihat ada laki-laki yang berjubah warna putih mengibarkan atau membawa bendera merah putih.
Sementara itu, Ketua Yayasan PAUD Kartika 569 meminta maaf atas kejadian pawai tersebut.
Pihaknya mengaku tidak ada kesengajaan dan tidak bermaksud menyebarkan paham radikalisme.
Sebelumnya kami minta maaf mungkin karena kelalaian kami juga Pak, kurangnya ada komunikasi dengan pihak sekolah.
Mungkin dengan adanya kejadian seperti ini menjadikan introspeksi bagi kami agar sekolah TK Kartika 569 di Kodim 0820 Probolinggo bisa menjadi jauh lebih baik lagi.
Seperti diketahui, pawai anak yang digelar Sabtu kemarin membuat heboh dunia maya.
Karena peserta pawai mengenakan.
Cadar dan membawa replika senjata laras panjang.
Pawai itu sendiri sempat menjadi viral dan kontroversi di masyarakat luas.